Siapa kasih kowe izin datang kemari, monyet?
Lo tak boleh jadi pengimpi.
Besok subuh kita mengambil.
Bertempat di epicentrum XX1 Jakarta Selatan,
Para pemeran dan kru film Bumi Manusia dan Perburuan.
Merayakan peluncuran trailer perdana film adaptasi buku karya Pramoedya Ananta Toer.
Gunung sebagai sandaran dan langit sebagai naungan kita bersama.
Berawal dari pengantongan izin adaptasi pada Oktober 2014. Adalah Ibu Pertiwi.
Dari pihak keluarga Pramudia butuh waktu sekitar 5 tahun.
Hingga akhirnya, kedua karya Pram berhasil direalisasikan dalam bentuk film.
Saya hanya ingin jadi manusia bebas, Bu.
Tidak diperintah dan tidak juga memerintah, Bu.
Dibintangi dua aktor muda yang sedang naik daun.
Iqbaal Ramadhan dan Adipati Dolken.
Film Bumi Manusia dan Perburuan berpotensi memicu persaingan.
Menjawab soal itu, perwakilan Falcon Pictures, Frederica, Secara hukum kalian berdua
Menegaskan kedua film ini dibuat bukan untuk tujuan untung dan rugi.
Melainkan untuk merayakan karya-karya Pram.
Dirilis bersamaan. Sebenarnya untuk merayakan bulannya Pak Pram.
Artinya ini adalah sebuah selebrasi ya untuk kita merayakan.
Seorang sastrawan yang sungguh luar biasa gitu dengan perjalanan untuk memfilmkan.
Dari buku-bukunya yang hampir 20 tahun dari pihak keluarga gitu.
Jangan dilihat dari, maksudnya jangan dilihat dari sisi persaingan, tapi bagaimana cara mereka untuk saling melengkapi.
Karena kami melihatnya bahwa film ini dua genre yang berbeda.
Mereka sama sekali punya peminatnya masing-masing.
Ibu kok pribumi?
Film Bumi Manusia mengisahkan Roman Minke.
Pribumi di zaman kolonial Belanda yang jatuh cinta pada Annelies, blasteran seorang Belanda.
Bersama Nyai Ontosoroh dengan latar belakang peristiwa kebangkitan nasional pada 1890 hingga 19.
Bagi sang sutradara Hanung Bramantyo,
Menggarap film periodik bukan hal baru.
Sebelumnya Hanung sudah pernah mengerjakan.
Sang Pencerah dan Kartini dengan latar belakang waktu yang lebih tua dari latar bumi manusia.
Namun untuk bumi manusia.
Hanung mencoba menghindari warna monoton masa itu yang didominasi warna putih dan krem.
Ia mencoba bermain dengan tone warna-warna terang yang biasa digunakan pada foto-foto Instagram.
Untuk menarik penonton milenial dan Gen Z.
Secara kesejarahan, secara riset itu suatu hal yang tidak
Tidak sulit, saya tinggal membuka memori-memori kita yang awal.
Ya kan, nah putih itu artinya tidak ada warna, itu menjadi problem.
Ya kan, karena itu yang kemudian gimana pilihan kita.
Apakah kita harus stick kepada sejarah pada saat itu?
Ya kan? Atau kita melakukan apa namanya? Kita melakukan kreativitas.
Memberikan liberty, memberikan kebebasan kita sebagai seniman untuk menafsirkan. Kabarkan ke yang lain. Besok subuh kita mengambil tempat ini. Sementara untuk film perburuan garapan Richard Oh, warna-warna gelap lebih mendominasi. Sebagian besar
Trailer berdurasi 1 menit 53 detik ini menunjukkan lokasi luar ruangan sesuai dengan proses syuting yang 80% memang dilakukan di luar ruangan. Film yang dibintangi Adipati Dolken dan Ayu.
Karena dianggap musuh negara. Film Perburuan terlihat lebih suram dibanding film Bumi Manusia. Secara hukum, kalian berdua sudah tidak punya hubungan lagi dengan Annelies. Saat ini, baik film Bumi Manusia dan Perburuan sedang memasuki proses pasca produksi. Annelies punya wali di Amsterdam. Kedua film
Akan tayang serentak dan bersamaan di seluruh bioskop tanah air pada 15 Agustus 2019. Tak lama lagi. Tim Liputan.